Yuk, aku anterin pulang ya.
Boleh, boleh, yuk.
Apaan sih, Bu? Nggak usah. Kita kan bisa naik bajaj.
Apaan sih, Bu? Udah, ayo mau naik bajai.
Aku gak mau, Yu, jadi penghambat Andrian.
Makanya aku pergi.
Tapi kan kamu tahu aku nggak punya tempat tinggal.
Boleh nggak aku nginep di sini sementara aja?
Ya, ya tentu aja boleh, Lali.
Aku malah seneng banget.
Denger-dengar ada yang mau ngekos di sini nih.
Bu, Lia tuh mau nginep bukan ngekos.
Boleh kan ya, Bu ya?
Ya sama aja.
Nginep kan tidur.
Ngekos juga, gimana sih lo ngekos tuh namanya?
Ya boleh dong.
Tapi zaman sekarang kan.
Kagak ada yang gratis, ya nggak?
Eh, lumayan buat beli beras.
Ya udah Bu, nggak apa-apa kok.
Nanti sebagian gaji saya kasih ke ibu ya.
Li, nggak usah, nggak usah, nggak apa-apa lagi.
Pan dia ntar makan juga di sini.
Beras kan bayar.
Nah gitu dong.
Lo tuh emang temen Ayu yang paling gua favoritin dah.
lo jangan sungan sungan lagi disini ya
Lo anggap aja ini rumah lo sendiri.
Kadang-kadang lu tambahin 10.000 gitu.
Nggak usah tiap bulan.
Ya, gua ada urusan ntar.
Dia nggak seperti yang Ayu kira. Dan dia tuh nggak beneran.
Ibu di mana sekarang?
Lia juga kangen dipeluk ibu kayak gitu.
Apa kamu baik-baik aja?
Siapa yang jaga kamu sekarang?
Mumpung Tuan sama Nyonya sedang tidur siang.
Ini kesempatanku buat kabur.
Hei, nak ke mana?
Dasar awak pembantu kurang ajar.
Eh, lu ngapain sih di situ? Hah?
Tampang lu kayaknya sedih banget.
Lo gak jadi tinggal di rumah Ayu kan?
Gue pikir lo marah sama gue.
Ya sebenarnya sih nggak gitu juga.
Lagi pula gue juga cuma basa-basi doang.
Sok jual mahal.

Muka lu tuh kenapa sih?
Kusut banget lu kayaknya.
Lu nggak betah tinggal di rumah Ayu?
Ya makanya kan gue udah bilang.
Mendingan lo tuh cari tempat tinggal lain.
Orang gue betah kok di rumahnya Ayu.
Gue cuma lagi kangen ibu gue aja.
Habis tadi kan gue ngeliat Ayu sama ibunya pelukan.
Gue jadi kangen ibu gue.
Ibu gue di mana ya sekarang, Dri?
Apa ibu kangen juga ya sama gue?
Pengen deh sekali aja ketemu.
Ada Lia, ada Lia.
Itu Lia, men.
Itu si Lia, Lang.
Mending sekarang kita turun yuk.
apa yang harus kita lakukan untuk menguruskan mereka
Lu kan juga tahu Lia tuh sukanya sama Adrian.
Udah nggak usah diliatin.
Lang, lo dengerin gue ya.
Walaupun Lia tuh suka sama Adrian.
Tugas lo tuh ngerubah hatinya.
Dia balik lagi ke lu. Ya.
Lu nggak ngerti.
Ya, lu tuh nggak ngerti-ngerti.
Udah turun cepetan.
Udah cepetan turun, ayo.
Udah lo aja deh.
Kita samperin dia udah cepet.
Lu jangan banyak ngomong deh.
Eh, ntar kunci, kunci.
Lu udah lama di sini?
Ya, udah lama banget ya kita nggak ketemu ya.
Baju lu keren.
Beli di mana?
Eh, rambut juga baru.
Lu potong di mana, men?
Kebetulan rambut gue udah panjang.
Nih, kayaknya tempat lo potong bagus banget ya buat
Ya diem aja.
Sama si Adrian.
Yang hasilnya kemarin.
Foto? Foto apaan? Hah? Oh, udah deh, Lang.
Gini aja, mendingan sekarang lo.
Suruh Ican sama Adrian.
Foto berdua daripada.
Sebelum artis. Nanti udah ribet loh, susah jadwalnya. Ayo cepetan. Yaudah, atau enggak.
Sekalian aja minta tanda tangan sama dia.
Ih, siapa juga yang mau foto?
Lo mau ke toko buku kan sekarang?
Udah mau tutup.
Lu tuh apa-apaan sih, Lang?
Lo tuh kalau bikin gosip yang bener aja dong.
Gue nggak tahu harus bikin alasan selain alasan itu.
Ya tapi kan nggak kayak gitu caranya.
Gue benci sama dia.
Ya, nanti gue bales buat tau rasa lo.
Hah? Terserah lu lah.
Lu rese banget sih.
Anterin pulang ya.
Boleh, boleh, yuk.
Eh, apaan sih, Bu? Nggak usah.
Kita kan bisa naik bajaj.
Ngapain naik ini aja?
Apaan sih, Bu? Udah.
Mana sih tukang bajai?
Lu sih pakai nolak dianterin sama mobil.
Mau naik bajaj segala.
Mana? Ada bajai tahu.
Tuh kan, ada Bu bajai.
Ibu sih ngomel mulu.
Mau naik bajai kan?
Tante mau naik bajai kan?
Aku bawain bajaj bagus, Tante.
Tunggu dulu ya, bukain pintu.
Enggak, kita cari baju yang lain aja, Bu. Gak apa-apa lagi, gini aja gue mau. Ih. Tante, tante.
Bajaj.

Masih banyak juga kok yang lain.
Apaan sih marah-marah mulu?
Aneh banget nih anak.
Gue tahu ya lo masih marah sama Juan.
Gara gara dia tega ngelakuin tabrak lari sama lo.
Tapi kan dia udah keke minta maaf.
Dan ngejelasin semuanya sama lo.
Berarti lo yang gak punya hati, bukan Juan.
Masa kita mau sebelah pohon?
Emang monyet apa seberang pohon mulu?
Yuk, aku mohon yuk dengerin aku dulu.
Emang aku tuh
Waktu sampai di rumah.
Aku tuh nyesel banget.
Aku mau balas kebaikan kamu kayak gini.
Berarti bener kan?
Selama ini kamu tuh baik sama aku.
Cuma mau nebus rasa bersalah kamu doang.
Ya emang kayak gitu, yuk.
Selama ini kamu tuh bilang kamu tuh sayang sama aku.
Itu tuh semuanya bohong.
Kamu harus percaya sama aku.
Semua itu dari dalam hati aku sendiri.
Setelah selama ini kamu tuh bohongin aku.
Gimana aku tuh mau percaya sama kamu?
Aku jujur sama kamu, aku minta maaf.
Aku nggak percaya.
Mau aku bunuh diri?
Aku akan buktiin ke kamu.
Saya udah bilang yang sebenarnya, Tante. Saya sama Om Yos.

Sampai jumpa.

Sampai jumpa.
Sampai jumpa.
Sampai jumpa.